Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono mengucapkan terima kasih dan penghargaan.
Kepada para tamu yang hadir melayat istrinya Ani Yudhoyono di Cikeas Minggu pagi.
SBY bercerita banyak dari mulai kenangan bersama istri sampai rencana menulis buku tentang istrinya.
Dalam prosesi persemayaman jenazah, SBY memberikan pidato terkait istrinya.
SBY bercerita istrinya adalah sosok penyayang tanpa memandang latar belakang identitas, agama, dan aliran politik.
Ani Yudhoyono adalah sosok yang kuat ketika berjuang melawan sel kanker ganas yang menyerangnya selama 4 bulan terakhir.
SBY mengaku ikhlas dan tabah melepas kepergian istrinya untuk selamanya.
Sebagai bentuk kasih sayangnya, dirinya akan menulis biografi Ani Yudhoyono dalam bentuk buku.
Sejumlah tokoh seperti sejumlah menteri kabinet kerja,
Ketua DPR, Ketua KPK, tokoh agama datang ke Puri Cikeas Bogor untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Ani Yudhoyono.
Selain tokoh-tokoh penting, tak sedikit warga datang untuk melayat Ibu Negara ke-6 Republik Indonesia itu.
Yang Maha Kuasa yang mengucapkan seperti itu dan itu betul. Saya mendampingi.
46 tahun dari hati, mata, wajahnya, Ibu Ani mencoba untuk bertahan.
Out to the limit.
Sampai batas.
saya mencoba untuk bertahan
Dilakukan manusia, manusia yang kuat dan tangguh.
Tried untuk bertahan.
Saya mengerti nafasnya, saya mengerti apa yang tersirat dalam wajahnya.
Waktu itu saya sadar, ya Allah, ini hanya Engkau yang bisa mengubah keadaan.
Nampaknya istri tercinta sudah berusaha bahkan bertahan 24.
Jam kemudian yang diramalkan sudah pass away waktu itu.
Hanya mukjizatmu, hanya kekuatanmu dan kekuasaanmu yang bisa mengubah keadaan.
Doa kami, tapi Allah mengambil keputusan yang lain.
Saya yakini keputusan itu yang benar.
Dari saudara-saudara kami ada seorang manusia biasa.
Yang terakhir dengan nama Kristiani Herawati.
Kemudian menjadi Ani Yudhoyono.
Yang berpikir mulia.
Dengan segala kelebihan dan kekurangannya.
Berbaik sangka kepada yang lain.
Meskipun Ibu Ani sering juga dibully, difitnah.
Tapi Ibu Ani tetap tahan.
Kami saling memperkuat hati kami masing-masing.
Dan saya akan terus insya Allah dengan doa dan dukungan para sahabat.
Mudah-mudahan menjadi kenangan yang indah.
Terima kasih semuanya.
Profesor Arif Rahman, Pak Jaya Suprana ada di depan saya.
Saya mohon doanya agar Ibu Ani diterima oleh Allah.
Hidup tenang dan bahagia di dunia.
Semoga kami diberikan ketabahan.
Untuk melepas kepergian Ibu Ani.
Dan insya Allah apa yang dimimpikan Ibu Ani akan kami wujudkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.